Toyota bekerja sama dengan University of Michigan untuk mengembangkan mobil tanpa pengemudi.
Automotive News melaporkan produsen mobil itu telah meneliti mobil tanpa pengemudi selama lebih dari satu dekade.
Institusi riset Toyota telah memiliki berbagai pusat penelitian yang mendalami kecerdasan buatan dan mobil tanpa pengemudi di Stanford University dan MIT.
Itu adalah tempat di mana Ford, GM, dan Honda bekerja sama dengan Departemen Transportasi Amerika untuk mengembangkan masa depan mobil otomotif.